Inilah salah satunya jalan menuju Dukuh Sumbulan.
Desa Plalangan, Kecamatan Jenangan, Ponorogo, Jawa Timur.
Atau yang saat ini disebut dengan Kampung Mati.
Meski hanya berjarak sekitar 18 km dari pusat pemerintahan Kabupaten Ponorogo,
Akses untuk menuju Kampung Mati ini sangatlah sulit.
Apalagi ketika musim penghujan.
Selain hanya bisa dilalui kendaraan roda 2,
Pengendara juga harus ekstra hati-hati.
Karena jalan yang sangat licin.
Dusun Sumbulan memang belasan tahun sudah tidak dihuni warga.
Tepatnya sekitar tahun 2006 lalu.
Dusun ini sudah ditinggalkan seluruh penghuninya.
Selain karena lokasi dusun yang terpencil,
Alasan meninggalkan kampung halaman karena pekerjaan ataupun ikut suami.
Padahal sebelumnya di era tahun 1950-an.
Dukuh Sembulan ini dihuni banyak orang.
Bahkan terdapat lebih dari
Rumah dengan puluhan jiwa.
Termasuk adanya pondok pesantren.
Karena pengasuh pondok pesantren meninggal dunia.
Satu persatu santri mulai meninggalkan tempat ini.
Termasuk penduduk Dusun Sumbulan.
Selain itu, akses jalan yang sangat sulit dilalui.
Membuat keturunan Dusun Sumbulan memilih tinggal di tempat yang lebih dekat.
Dengan akses jalan raya.
Jadi setelah kita menelusuri beberapa tempat di sini.
Memang hampir keseluruhan.
Rumah yang ada di tempat ini memang sudah tidak terpakai sama sekali.
Misalnya di ini bangunan tua ini.
Selain masih batu bata yang kuno.
Temboknya pun juga masih menggunakan pasir.
Dan ini kekosongan ini disebabkan bukan karena apa-apa.
Melainkan hanya akses jalan.
Ya, ini sampai hari ini.
Ketiadaan jalan yang memadai menyebabkan warga akhirnya memilih tempat yang lebih layak dan lebih strategis.
Meski tak berpenghuni, di tempat ini.
Terdapat masjid kuno yang masih digunakan beribadah setiap hari.
Karena aset jalan jauh dari papan keramaian, akan belanja per hari-harinya situ sudah sukar.
Nah, apalagi termasuk anak-anak yang berangkat sekolah itu kasihan loh.
Nah, kalau belum sampai jalan yang.
Mudah dijangkau itu sulit sekali.
Kepala desa pun membenarkan jika Dukuh Sumbulan memang sudah ditinggalkan sejak belasan tahun.
Kekosongannya ya disebabkan karena seperti terisolir.
Karena jauh dari jalan raya yang besar dan juga berada di tengah sawah dan di pinggir sungai.
Maka dari itu banyak sekali warganya yang pindah mencari tempat yang lebih ramai.
Meski saat ini tak berpenghuni, sejumlah ahli waris mengaku tidak mau menjual tanah tersebut.
Bahkan dalam waktu dekat, pihak desa akan membangun fasilitas jalan dan kembali menghidupkan Dukuh Sumbulan.
Catur Priambodo, Ponorogo, Jawa Timur.